Tiketnya cuma ada satu. Ya gimana lagi? Apaan sih, ngapain nonton sendirian? Kayak kurang kerjaan aja. Gimana, Mbak, Mas? Jadi nontonnya? Cepetan dong, Mbak. Iya, Mas. Ya udah nggak apa-apa, beli satu aja.
Lah, kan kamu yang simpen di dalam lemari, gimana sih?
Oh iya, Kak, aku lupa.
Kakak bikinin sarapan dulu ya buat kamu ya.
Aku ketahuan. Kamu bukan Pipit yang asli.
Karena aku tahu kalau Pipit yang asli pasti tahu di mana menyimpan Mustika Sion.
Sepertinya aku tidak perlu menyamar lagi.
Pit, cepetan ambil mustika sionnya, Pit.
Ines, Eros, Mustika Sion ada di kamar Pipit.
kita harus kesana
Nanti ayah beliin permen.
Pipit, kamu dengar Oma ya.
Anak sekecil Pipit tidak boleh mempunyai benda sakti kayak gitu.
Kamu tuh bandel banget ya.
Ayah bilang kesiniin, kesiniin.
Ini bukan milik kalian.
Aku bisa bertarung.
Kamu pikir kamu bisa mengalahkanku?
Nggak mau kalian ambil benda ini.
Kesiniin Mustika Sionnya. Itu aku punya.
Eh, cepat ke sini sekarang.
Hah? Itu aku punya.
Berani-beraninya ya kalian menyusup ke rumah ini.
Kalian gak akan bisa ngedapetin.
Mustika Sion itu punya gua.
Kita harus pergi dari sini cepat-cepat.
Urusan kalian berdua.
Belum selesai sama gua.
Pit, kita harus jaga rumah ini biar lebih ketat penjagaannya.
Aku dari tadi nungguin kamu loh.
Emangnya kenapa, Mei?
Kita latihan bela diri bareng yuk.
Kalau latihannya sama-sama kan seru.
Ya kan, Raju?
Mau pergi sama aku.
Yaudah kalau gitu aku ikut.
Kita berdua mau nonton bioskop.
Tiketnya cuma ada dua.
Semoga Rama suka masakan buatan aku.
Tapi enak banget.
Enak lah masakan dari istri aku.
lagi.
Datang dan pergi ke kehidupan Rama.
Waktu kamu gak ada.
Waktu Rama lagi terpuruk.
Cuman aku yang ada.
Cuma aku yang ada Sinta.
Yang aku butuhkan sekarang.
Kebahagiaannya Rama.
Tapi yang dia butuhkan itu kamu.
Jadi sebaiknya aku mundur.
Kamu jangan pernah memanfaatkan Rama.
Karena aku gak akan pernah bisa terima itu.
Kok kamu bawa koper mau ke mana?
Aku mau pamit ya.
Kenapa?
Aku harus nyusul ayah, Tante.
Tante gak usah khawatir ya.
Aku pasti akan baik-baik aja.
Sinta kan udah kembali ke rumah ini lagi.

Tante. Ya udah kalau gitu aku mau pamit dulu ya. Tante jaga kesehatan.
Kalau ada apa-apa telepon. Iya ya.
Sorry ganggu, Kak.
Aku datang ke sini cuma ingin minta hak aku.
Hak apa lagi, Noh?
Kak Rama gimana sih?
Suami aku ini adalah adik dari Karama.
Jadi dia berhak dong atas perusahaan ini.
Itu benar, Kak.
Aku ingin minta separuh dari perusahaan ini.
Kamu memang punya hak di perusahaan ini.
Tapi kita ini bersaudara, Nuh.
Ayo, kita besarkan perusahaan ini sama-sama.
Aku hanya ingin minta bagian aku aja.
Kenapa kamu jadi seperti ini?
Gara-gara istri kamu.
Dan istri aku benar.
Aku harus mandiri.
Aku sudah menikah.
Aku sudah punya keluarga.
Jadi aku harus mengurus keluarga aku, Kak.
Ya memang Dewi seperti ini.
Kakak mau kasih hak aku atau enggak?
Memang Dewi seperti ini.
Kakak mau kasih hak aku atau enggak?

ya udah sayang
Keluar! Keluar!
Makasih ya atas kebaikan Kak Rama.
Mbak, preman pensiun dua.
Maaf mbak, kursinya cuma ada satu.
Yaudah, beli aja, Rin.
Gimana orang mau nonton berdua itu tiketnya cuma ada satu?
Kurang kerjaan aja.
Jadi nontonnya.
Cepetan dong, Mbak.
Yaudah gak apa-apa, beli satu aja, Mbak.
Makasih ya, Mbak.
Maksudnya apaan sih?
Kita tuh mau nonton berdua, ngapain nonton sendiri?
Kurang kerjaan banget.
Kamu mau mangku aku gitu?
Kuat sih enggak.
Bukan aku yang pangku kamu.
Tapi kamu yang pangku aku.
Kalau aku bisa berubah jadi ular.
ya udah sekarang kamu tunggu aku berubah jadi ular ya
Jangan keluar dulu.
Ada untungnya juga aku jadi siluman ular.
cucu banget bu
Mana dia? Cari, cari, cari.
Jangan.